Inilah video viral yang diunggah di akun Instagram RSUD Blambangan.
Tugas medis yang merawat pasien COVID-19.
Terekam berjoget dan bernyanyi di ruang isolasi RSUD Blambangan.
Banyuwangi, Jawa Timur, Jumat pagi.
Respon aksi petugas medis karaoke lagu India ini.
Seorang pasien wanita bahkan juga ikut bernyanyi dan berjoget bersama.
Meski masih memakai ventilator dengan infus di tangan.
Selain untuk menghibur diri,
Aksi tersebut diklaim sengaja dilakukan.
Untuk menghibur pasien yang harus diisolasi karena COVID-19.
Sebenarnya sih tadi itu kita kan ada media komunikasi ya.
Pakai mic dan ada untuk berkomunikasi antara petugas dan pasien.
Nah, dari situ awalnya iseng lah menyetel musik.
Supaya untuk bikin suasana yang berbeda.
Ternyata salah satu pasien itu yang sepertinya memang hobi karaokean ya.
Jadi begitu ada musik India.
Mereka bernyanyi-nyanyi sambil ya tangan-tangannya bergerak-bergerak gitu.
Akhirnya larut juga petugasnya ikut joget-joget.
Tugasnya juga ikut happy karena ada suasana yang berbeda.
Tidak monoton bekerja yang serius banget.
Tapi juga bisa rileks.
Pasien juga tidak terlalu merasa ini rumah sakit.
Yang dia harus bagaimana, bagaimana.
Tapi dia juga bisa happy.
Kita pantau, tetap kita pantau terus, kita observasi.
Pokoknya kondisinya mendukung lah dan semua pasien kooperatif.
Sebetulnya tidak hanya lagu-lagu.
Rohani juga nanti juga masuk, psikolog juga kita masuk.
Sehingga apa yang dikeluhkan pasien.
Nanti kita cover semua dan nanti solusinya kita pecahkan bersama.
Video berdurasi sekitar 50 detik tersebut.
Akhirnya jadi viral di media sosial.
Hanya sekitar satu jam pasca diunggah,
Video bahkan sudah dilihat lebih dari 1.000 kali.
Tidak sedikit warganet yang memberikan dukungan.
Kepada petugas medis RSUD Belambangan yang melakukan aksi ini.